Untuk mengungkap penyebab dari sebuah kecelakaan pesawat terbang dibutuhkan alat yang bernama black box atau kotak hitam.
Di dalam black box terdapat rekaman suara dan data-data teknis saat pesawat beroperasi.
Kami ajak Anda untuk mengenal apa itu kotak hitam pesawat terbang.
Kita lihat sekarang.
Ya, ini dia, kotak hitam pesawat terdiri dari dua bagian.
Dan black box pesawat komersil jenis Boeing ataupun Airbus umumnya terletak di bagian ekor pesawat.
Dan kotak hitam terletak di bagian ekor pesawat terdiri dari dua bagian, yaitu FDR, Flight Data Recorder, dan CVR, Cockpit Voice Recorder.
Dan perbedaan keduanya akan saya jelaskan di slide berikutnya.
Tapi kota kita memiliki dimensi desain ketahanan fisik yang sangat kuat.
Alat ini mampu bertahan di suhu tinggi hingga 1000 derajat Celcius.
Kemudian mampu menahan tekanan hingga 2 ton.
Kemudian juga memiliki sinyal pink.
Ini dia yang disebut.
Sinyal ini mampu bekerja di kedalaman 6.000 meter selama 3 bulan.
Dan umumnya data di dalam black box bisa bertahan hingga 2 bulan di dalam air.
Black box ini bisa bertahan hingga 2 bulan di dalam air.
Dan kita ikuti yang berikutnya.
Yang berikutnya ini dia, kotak hitam pesawat.
Yang pertama akan kami bahas di sini adalah CVR atau Cockpit Voice Recorder.
Apa saja yang direkam di CVR?
Antara lain adalah percakapan antara pilot, kemudian pilot kopilot, kemudian pilot dengan ATC.
Kemudian pilot dengan ground crew, pilot dengan cabin crew, pilot, kemudian ada juga rekaman transmisi radio.
Dan CVR bisa merekam percakapan selama 2 jam.
Dan alat ini otomatis bekerja saat mesin pesawat mulai.
Dinyalakan. Dan ini dia yang saya sebutkan tadi, ini adalah Underwater Locator Beacon ULB.
ULB ini kemudian mengirimkan sinyal berupa ping.
Sinyalnya seperti itu, ping, ping, ping bunyinya seperti itu.
Ini yang kemarin kemudian ditangkap oleh alat yang dimiliki oleh kapal Barunajaya 1, yaitu ping locator ya.
Jadi suara ping, ping, ping begitu. Terus berbunyi sampai kemudian ini.

Dan kemudian CVR ini sifatnya sangat-sangat sensitif. Data
Data-data di CVR sifatnya sangat-sangat sensitif.
Jadi ketika CVR diambil dari bagian sebuah pesawat, kemudian untuk dibukanya itu harus ada beberapa pihak.
Yang pertama adalah NTSB, National Transportation Safety.

kemudian ada juga
Kemudian ada FA.
Kemudian ada juga.
Persatuan Pilot juga ada di sana dan juga ada perusahaan operator dalam hal ini Lion Air.
Kemudian ada juga negara atau KNKT juga di sini juga berhak untuk mendengarkan ketika CVR dibuka.
Dan karena sifatnya data CVR yang sangat-sangat sensitif ini,
Maka data CVR ini nantinya ketika sudah dijadikan transkrip, sudah dijadikan terjemahan.
Hanya bisa diakses oleh beberapa orang.
Dan jika memang.
Dibolehkan, disepakati oleh sidang CVR, maka itu baru boleh dirilis kepada publik.
Tapi jika sidang CVR mengatakan hal ini sangat sensitif, tidak bisa dirilis kepada publik, biasanya pertimbangannya adalah hal hal kemanusiaan.
Maka mereka yang terkait dengan sidang CVR berhak untuk menyimpan data atau transkrip percakapan itu untuk tidak dirilis kepada publik.
Kita lihat kemudian yang berikutnya.
ya yang berikutnya ini dia
Ya, yang berikutnya ini dia.
Merekam data-data teknis pesawat seperti ketinggian, kemudian kecepatan, kemudian putaran mesin, ada radar, perpindahan koordinat pesawat.
Kemudian ada juga ratusan parameter lainnya terkait dengan data ya.
Dan FDR ini mampu merekam data selama 25 jam.
Jadi datanya direkam selama 25 jam.
Dan FDR dan CVR ketika dibuka nanti dibacanya harus bersamaan.
Jadi katakanlah misalnya di

CVR kadang-kadang yang justru dinilai sangat sensitif oleh para teknisi atau mereka yang mendengarkan.
Yang membuka rekaman ini adalah bukan secara detail percakapannya, tapi justru hal-hal misalnya.
Ada bunyi mesin atau bunyi hal-hal yang tidak lazim.
Bunyi klik ketika tombol dinyalakan.
Hal-hal itu justru didengarkan dengan seksama oleh mereka yang mendengarkan, yang membuka CVR.
Dan kemudian langsung mencocokkan dengan data flight data recorder.
Jadi sederhananya misalnya ada bunyi klik, oh apa yang berubah di FDR.
Jadi itu harus dibaca bersamaan, dibuka bersamaan, dan ditelaah bersamaan.
Tidak bisa ditelaah satu persatu.
Makanya ketika sekarang FDR sudah ditemukan, FDR Lion Air sudah ditemukan.
PR berikutnya yang harus ditemukan adalah CVR.
Karena memang tidak bisa dibuka di lain waktu, harus dibuka bersamaan, harus dibaca secara lengkap.
Sehingga bisa diketahui persis kemudian apa penyebab kecelakaan.